Ya udah gini aja.
Nanti saya akan coba cari solusinya.
Dan akan saya bicarakan dengan semua pengurus di sini.
Boleh, nggak masalah.
Tapi akan lebih baik lagi kalau dibicarakannya di rumah saya.
Kalau gitu saya RTP-an.
Iya, ada apa?
Wawan berantem di empang.
Cepeng bayi, berantem di empang sama siapa? Sama santri Kunanta. Oh.
Selalu aja ya anak-anak santri Kunanta.

Hei, aduh, udah, hei, aduh, kalau berani.
Aduh, coba baik. Wah. Ya.
Rin, Rin.
Tarik buruan, tarik.
Ternyata keren juga ya Ube.
Bisa ngeliat prosesnya dari susu sapi murni.
Sampai diolah sampai bisa jadi minuman kayak yang ada di warung-warung itu.
Alhamdulillah. Seru kan?
Ih, seru banget Bang Ube.
Tapi lumayan susah juga sih Bang Ube.
Kalau Haikal udah tahu susah.
Haikal pasti nanti lebih menghargai.
Lebih menghargai usaha orang.
Memerah sapi sampai jadi satu gelas susu yang bisa kita minum.
Nah, kalau Haikal udah bisa ngehargai.
Udah bisa menghargai usaha, jasa orang lain.
Insya Allah Haikal termasuk orang-orang yang berbudi pekerti.
Ube jadi inget nih ada pepatah Arab.
Artinya, sebaik-baiknya manusia.
Aku.
Manusia yang terbaik adalah manusia yang terbaik budi pekertinya.
Dan yang bermanfaat bagi yang lain.
Mau nggak bermanfaat bagi yang lain?
Mau, Bang Ube.
Waduh, kok mukanya ditekuk tujuh begitu?
Nanti lesung pipitnya Akang nggak kelihatan loh.
Ternyata kualitas susu kita sedang menurun sejak gempa, Ustadz.
Jadi harganya juga turun.
Kang, tetap harus husnuzon.
Nggak boleh begitu.
Kita lagi diuji sama Allah.
Kita tetap harus bisa sabar.
Tetap harus bersyukur.
Insya Allah kalau kita bisa ngelewatin ujian ini.
Di mata Allah kita bisa naik kelas, Kang.
Kalau gitu saya sama Haikal mau ke rental komputer dulu ya, Kang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Tanggung jawab semuanya.
Iya Pak RT, kenapa?

Tuh kan bener.
Pasti kamu suka tuh sama Ustazah Safa.
Iya sih, tadi sih galak banget.
Sekarang kayak kerupuk kena air.
Nah, itu buktinya.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Tenang aja, biar saya yang ngatasin.
Telah terjadi perusakan dan penjarahan empang milik Pak Reet.
Oleh santri-santri Kunanta.
Menurut Peraturan Rakyat Nomor 37 Tahun 2020.
Maka pelaku akan dikenakan denda sebanyak Rp500.000.
Santri kena denda.
Jangan keterlaluan gitu ya kamu.
Peraturan saya itu nggak harus digunakan di sini dong.
Masalah seperti ini, masalah kecil, bisa dibicarakan.
Iya, maaf, Pak Re.
Ya ya terus.
Jangan kayak gitu dong, pakai denda segala.
Haikal lagi senang baca buku hadis.
Kelakuannya hampir nggak kayak santri.
Tapi buku bacaannya.
Gak boleh ya baca buku ini ya?
Boleh, bagus banget.
Apalagi Haikal kan tahfiz.
Bagus banget kalau Haikal lengkapin.
Sekalian baca buku hadis.
Tapi Haikal harus ingat.
Kalau Haikal baca buku hadis jangan sendirian.
Harus ada pendamping.
Atau ajak Ube, boleh.
Supaya Haikal nggak salah.
Supaya nggak salah jalan.
Eh, Bang Ube, tapi.
Kalau misalnya salah jalan.
Pakai aja Google Map tuh ketahuan tuh.
Ada jalan tikus, ada got di sini.
Ada lampu merah, ada lampu hijau, ada lampu kuning.
Ada lampu biru, ada lampu ungu, ada lampu jingga.
Biar nggak nyasar, Bang Ube.
Kalian kenapa ngerusak empangnya Pak RT?
Pak RT, Pak RT.
Ya udah gini aja.
Nanti saya akan coba cari solusinya.
Dan akan saya bicarakan dengan semua pengurus di sini.
Boleh, nggak masalah.
Tapi akan lebih.
Baik lagi kalau dibicarakannya.
Di rumah saya.
Saya RTP-an permisi dulu.
Khalil, Gibran, Rusdi ini ada apa sebenarnya?
Tadi itu tuh kita lagi nyari Haikal.
Eh, tiba-tiba kecebur di empang deh.
Sekarang kalian mandi ya.
nanti kita berbicara